Sekarang. Mbak Mirna, Mbak Mirna nggak jadi yang. Abis dari sini, gue harus ke rumah sakit. Gue harus bicara. Saya mau nanya langsung sama Anda. Saya dengar Anda sempat ke lembaga Hexagonal untuk tes DNA parental.
Dan Anda bawa sampel darah.
Pertanyaan saya cuma satu.
Saya bawa sampel darah.
Mungkin petugasnya salah.
Anda cek aja lagi ke sana.
Jadi dulu Al pernah coba buat tes DNA Reina dan Nino secara diam-diam.
Ini lagi di rumah papa loh.
Gak enak, masa kalian berantem sih?
Papa di mana, Al?
Di dapur lagi nemenin Andin siapin makanan.
Yaudah, sayang aku ke papa dulu ya.
Pak Sumarno apa kabarnya?
Kemarin sih Mas Al cerita sama.
Aku Pak Sumarno tuh udah mulai sadar.
Tapi memang kondisinya saat ini memang masih lemah.
Jadi masih harus dirawat secara intensif aja sih, Pak.
Ya, doain aja semoga cepet sembuh ya.
Ya alhamdulillah kalau udah sadar.
Semoga Pak Sumarno bisa cepat sembuh.
Cepat pulih ya.
Ya pengobatannya juga Mas Al juga yang bayar.
Dan Pak Sumarno juga sempat bilang.
Kalau dia tuh diikutin sama.
dia diikutin sama mobil
dia diikutin sama mobil
Dia diikutin sama mobil.
Berarti ada seseorang yang sengaja mau mencelakakan Pak Sumarno gitu maksud kamu?
Mungkin kali Pak.
Aku juga masih belum tahu sih.

makanya ya semoga pak sumarno bisa cepet sadar ya
Sadar ya.
Soalnya kasihan juga kan dia.
Sumarno udah sadar.
Dan dia bilang gitu ke Aldebaran.
Apalagi yang dia bilang?
Dia sebut nama gue gak ya?
gue jadi gak tenang
pak sumarno udah sadar
Sumarno udah sadar.
Dan kapan pun dia bisa buka.

Kalau dia bilang ke

Kalau dulu gue bayar dia

Itu udah pasti gue bakal ketahuan.
Gimana ini?
Gue harus gimana sekarang?
Kayak orang gak tenang.
Ini sayang, perut aku.
Perut aku kurang enak tadi pas mau ke dapur.
Aku takut deh.
Kalau kandungan aku kenapa-napa.
Aku cukup tahu kamu dengan baik, Elsa.
Ini bukan ekspresi kamu cemas.
Ekspresi kalau kamu lagi ketakutan.
Kok muka Elsa seperti ketakutan begitu?
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Papa nggak dengar kalian udah masuk di sini.
Kenapa Papa Surya baru tahu aku sama Elsa datang di sini?
Bukannya tadi Elsa ke dapur.
Sudah ketemu Elsa.
Nah, alangkah baiknya sebelum kita makan ketupat Lebaran.
Kita berdoa terlebih dahulu.
Semoga di Lebaran Idul Adha ini.
Kita semakin bahagia.
Semoga Uya cepat disatukan dalam ikatan suci pernikahan dengan Ayang Kiki.
Doa macam apa barusan?
Mbak Mirna lagi main diamin aminin.
Kenceng banget lagi suaranya.
Yang namanya doa yang baik-baik itu kita harus amini.

gak boleh gak diaminin
Ada.
Kan udah.
Ada.
Mau.
eh gak ada
eh gak malu
Nggak jadi hamil.
Udah diaminin tadi.
Gak jadi amin ya Allah.
Gak bisa, kita udah amin terakhir kan itu.
Makan sekarang.
Mbak Mirna nggak jadi ambil. Abis.
Iya Pak, aku sama Mas Al itu ada urusan sebentar.
Nanti kalau misalkan urusan udah beres kita baru ke sana ya.
Mungkin nanti bisa mampir kalau udah selesai, Pak. Ya, oke.
Kayaknya aku juga gak bisa ikut deh, Pak.
Soalnya aku ada urusan.
Udah, ikut papa aja.
Kita jenguk mama.
Kamu kan anak kesayangannya mama.
Masa nggak jenguk mama di Idul Adha?
Ini nanti kita bareng papa aja ya ke sana.
Gagal deh gue ngecek Sumarno.
Saya masih penasaran.
Apa Elsa ada hubungannya sama Sumarno?
Apa Elsa yang mengikuti Sumarno sebelum Sumarno jatuh ke jurang?

Kelihatannya enak sekali nih makanannya.
Tapi Papa inget loh sama kolesterol, jangan banyak-banyak.
Kan sekali-sekali aja papa makan daging.

irmang geng asel ball